Baik, dan itu tentunya kita harapkan juga akan muncul begitu ya dalam KTT G.
Ya tentu kan kalau dalam menghadapi pilkada.
Pengetahuan kita bersama adalah terkait dengan obat sirup paracetamol yang sudah 102 oleh versi Kemenkes, kemudian 5 oleh versi Badan POM sudah ditarik.
Biar juga apa ya, saya tuh pengen.
Latihan seminggu 2 kali, tapi kok gue